Rangkaian acara memeriahkan hari ulang tahun Provinsi Sulawesi Utara ke-51.
Mulai dari upacara hingga pesta rakyat mengangkat tema kerja hebat untuk Sulut Maju.
Provinsi ini diharapkan terus berkembang.
Hari ini 23 September 2023, Provinsi Sulawesi Utara genap berusia 59 tahun.
Atau juga dikenal sebagai Provinsi Bumi Nyiur Melambai.
Dan serangkaian acara telah dilakukan sejak pagi tadi, ada upacara.
Kemudian pada malam hari ini digelar pesta rakyat dan juga ada pameran pembangunan.
Dan saya saat ini sudah bersama dengan Gubernur Sulawesi Utara, ada Bapak Olly Dondokambey di sini.
Selamat malam Bapak, Dirgahayu Sulawesi Utara ya Bapak ya.
Apa kabar, sehat-sehat.
Puji Tuhan sehat-sehat Bapak.
Dan Pak Gub, ini sebenarnya rangkaian acaranya seperti apa?
Tadi pagi sudah ada upacara, pada malam hari ini sepertinya puncak acaranya ya Pak?
Memang acara dalam rangka memperingati hari ulang tahun ke-59 di tahun 2023 ini.
Kita udah dari tanggal 1, kita buka di pameran satu bulan di Hotel Borobudur.
Nah, baru di Sulawesi Utara baru mulai buka ini.
Nah, acara tadi pagi itu upacara sekaligus rapat paripurna pengesahan.
Nah, sekarang mulai hari ini.
Di Taman Bunaken, Pasar Wisata Bunaken, kita mulai pameran.
Nanti sampai 3 hari pameran ada di sini.
Untuk memperkenalkan hasil-hasil UMKM Provinsi Sulawesi Utara.
Dari 15 kabupaten kota ada di sini.
Jadi masyarakat kalau berkunjung ke tempat ini bisa melihat produk-produk UMKM yang ada di Sulawesi Utara.
Dan kebetulan memang tempat ini.
Masih baru, belum lama.
Ini tempat ini pasar Bunaken ini.
Tentunya kita berterima kasih ke Pak Presiden Jokowi karena ini memang pemberian dari pemerintah pusat.
Lewat Kementerian Perdagangan untuk membangun pasar tematik.
Kalau judulnya di Jakarta ini pasar tematik.
Nah, ini saya berterima kasih karena sudah selesai.
Sudah bisa kita manfaatkan.
Sehingga berdampak secara langsung untuk masyarakat sekitar.
Dan menjual hasil-hasil kerajinan tangan dan UMKM mereka.
Baik, luar biasa Pak.
Usia 59 tahun sudah bukan usia yang muda.
Apa saja perkembangan yang sudah dicapai oleh Provinsi Sulawesi Utara sendiri, Pak?
Tentunya pencapaian Provinsi Sulawesi Utara di usia 59 tahun ini.
Tidak serta-merta akibat kerja Oli Stephen.
Tentunya ini semua kerja seluruh masyarakat Sulawesi Utara.
Dan perlu catat bahwa.
Gubernur-gubernur pendahulu kita.
Sudah lebih dulu meletakkan.
Sehingga kami hanya melanjutkan untuk lebih mempercepat.
Apa yang sudah direncanakan oleh para pendahulu kita.
Untuk mensejahterakan masyarakat Sulawesi Utara.
Baik, yang terakhir Pak.
Harapannya di usia 59 tahun ke depannya seperti apa?
Untuk Provinsi Sulawesi Utara sendiri ini?
Tentunya kami mempunyai suatu harapan yang besar.
Harapan yang besar Sulawesi Utara.
Menjadi kota destinasi wisata.
Pertama, menjadi kota jasa di bagian utara Republik tercinta kita ini.
Karena kita terletak di antara dua provinsi yang menjadi industri masa depan.
Ada di Sulawesi Tengah dan ada di Halmahera.
Dan ini saya kira Sulawesi Utara ini.
Akan menjadi pusat perdagangan di wilayah timur kemudian hari.
Itu harapan kita ke depan.
Baik, terima kasih Pak Gubernur, Pak Wakil Gubernur, Pak Wali Kota, dan pimpinan lainnya.
Terima kasih dan selamat sekali lagi untuk hari ulang tahun Provinsi Sulawesi Utara.
Dan memang pemirsa, untuk perkembangan di Sulawesi Utara ini penting untuk dilakukan.
Karena memang Sulawesi Utara ini berada di paling ujung negara Indonesia dan juga Sulawesi Utara.
Sehingga bisa menjadi juga pintu gerbang dari kawasan Asia Pasifik ke Indonesia.
Monica Konado, Nedi Pranedia, Manado, Sulawesi Utara.